Pemerintah akan menggandeng pihak swasta untuk berinvestasi terkait rencana pemindahan ibu kota Jakarta ke Palangkaraya.
Hal ini dilakukan karena pemerintah tidak ingin membebani dana APBN.
Wacana pemindahan ibu kota sudah dicanangkan sejak era Orde Lama Presiden Soekarno.
Namun hingga masa kekuasaan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono berakhir, wacana ini belum terrealisasi.
Setelah 2 tahun pemerintahan Presiden Joko Widodo bergulir, wacana ini kembali muncul dan rencananya ibu kota akan dipindahkan ke Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Menurut Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brodjonegoro, pemerintah tengah melakukan kajian secara mendalam terkait isu tersebut.
Karena ada 4 poin penting mengapa ibu kota harus pindah ke Palangkaraya.
Terlebih pemerintah enggan membebani APBN.
Sehingga pemerintah memutuskan untuk menggandeng pihak swasta untuk membangun pusat pemerintahan baru di Palangkaraya.
Menurut Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo, Haryadi Sukamdani, tawaran pemerintah tersebut tergantung pada sektor apa yang akan ditawarkan.
Bila terkait perumahan, tentunya bisa lebih cepat balik modal.
Sementara untuk proyek infrastruktur seperti pembangunan jalan tol, menurut Haryadi kurang menarik.
Karena selain membutuhkan waktu yang lebih lama,
Balik modal dari proyek ini juga akan memakan waktu lama.
Untung rugi antara pemerintah dan swasta masih terus bergulir.
Persiapan yang direncanakan akan selesai pada 2019 ini akan menghijrahkan Jakarta yang sudah terlalu padat ini ke Palangkaraya.
Sesuai dengan mimpi Presiden RI pertama, Soekarno. Nanda Windari, CNN Indonesia.